Ada apa ini?
Apa yang terjadi?
Kenapa Kakanda Prabu memanggil putriku Rara Santang?
Aku harus segera ke sana.
Aku harus mencari tempat.
Untuk menguasai kekuatan dari tombak ini.
Aku dapat menguasai.
Tombak Tulung Agung.
Kau
Kau
Istirahat dulu.
Aku sangat penasaran.
Kanda secepatnya memberikan hukuman.
Pada Nimas Rara Santang.
Jangan mengulur waktu lagi.
Kenapa Kanda selalu membela
Putra Putri Yunda Subanglarang.
Di mana keadilan Kanda selama ini?
Aku ini seorang raja.
Dan aku pastinya akan.
Pasti akan menghukum.
Orang yang benar-benar bersalah.
Aku tidak akan pernah.
Melindungi siapa pun yang bersalah.
Gusti Ratu Subang Larang sedang berduka.
Mohon Gusti pertimbangkan.
Nimas Rara Santang.
Kita baru saja memakamkan.
Jenazah Raden Kian Santang.
Tanahnya masih basah, Gusti.
Apakah kita pantas?
Nimas Rara Santang.
gusip rabu subang lara
Dewata yang Agung.
Hamba tidak tega.
Dinda Subanglarang.
Baru saja dia kehilangan.
Putranya Kian Santang.
Tidak mungkin menunda.
Penyelesaian masalah ini lagi.
Mohon ampun Gusti Ratu Subang Larang.
Nimas Rara Santang.
Saya izin menghadap.
Ada apa, Mbak?
Memanggil Nimas Rara Santang.
Aku akan segera menemui ayahanda.
Beri aku waktu sebentar.
Kamu boleh kembali.
Entahlah, Ibunda.
Aku pun tidak tahu.
Sekarang aku segera menemui.
Ayahanda Prabu di Balairung.
Ibunda jangan lupa makan ya.
Aku pamit dulu.
Ada apa ini?
Ada apa ini?
Apa yang terjadi?
Kenapa Kakanda Prabu?
Memanggil putriku Rara Santang.
Aku harus segera ke sana.
Aku harus mengetahui.
Apa yang terjadi di Balairung.
Lalu apakah putraku yang diadili di alun-alun itu pantas?
Kanda, aku mohon keadilanmu.
Aku mohon kau bisa adil, Kanda.
Agar Nimas Rara Santang tidak lari dari tanggung jawabnya.
Aku tidak akan pernah lari dari tanggung jawabku.
Akhirnya kau datang.
Lihatlah, sebentar lagi kau akan menjalani hukuman.
Ayahanda Prabu.
Aku mohon, laksanakanlah hukumanku sekarang juga, Ayahanda.
Aku tidak mau ada yang menindas ayahanda.
Menuduh ayahanda tidak adil dalam menegakkan hukum.
Aku tidak ingin ayahanda direndahkan hanya karena diriku, ayahanda.
Justru ayahan tidak bersikap adil.
Jika menjatuhkan hukum bagi orang yang tidak mempunyai bukti.
Apa yang Kanda katakan?
Apakah semua ini kurang bukti, Kanda?
Aku ingin sekarang juga Nimas Rara Santang menerima hukuman cambuk.
Namun jika Nimas Rara Santang tidak bersedia,
Biarkan saja Yunda Subanglarang yang menerima hukumannya.
Hentikan Dinda Kentring.
Kau terus bersikap seperti anak kecil?
Maka aku akan mengurungmu di dalam wisma.
Kakanda, tunggu.
jangan lupa untuk berlangganan